Itu barangkali tentu harus didistribusikan secara merata.
Padahal tinggal kurang lebih 79 hari lagi pemilu itu.
Apabila tidak tertangani dengan baik ya.
Ya, kalau selama ini pemerintah sebenarnya kalau secara keseluruhan ya tidak terlalu membebani ya dalam hal ini ya.
Menari lengger dari satu panggung ke panggung lain.